Kepala berhasil ditemukan petugas TPU, sementara kelengkapan tulang belulang lainnya masih dalam pencarian. Petugas kini masih menghubungi keluarga dari pemilik makam yang rusak.
Petugas juga melarang peziarah mendekati area sekitaran TPU.
Pasalnya saat ini tanah masih dalam kondisi labil dan terus bergerak.
4 tahun bertahan di lokasi bencana dengan kondisi rumah yang miring.
Inilah yang harus dihadapi tiga keluarga di Kampung Gunung Batu, Sukabumi, Jawa Barat.
Bencana pergerakan tanah yang menerjang kampung ini.
Pada Mei 2019.
Silam meluluh lantakan 129 rumah.
Kampung yang dulunya dihuni hampir 500 jiwa tersebut.
Omah Ramlah adalah salah satu dari 9 warga yang memilih bertahan.
Lantaran tak punya pilihan tempat tinggal yang lain.
Padahal bagian rumah seperti tempat cuci piring juga tak lagi simetris.
Dinding dan lantainya pun sudah retak.
Para penghuni rumah miring ini mengaku
terpaksa dihubungi dengan tempat yang lebih baik
Karena menunggu janji pemerintah memberikan tempat tinggal.
Yang hingga 4 tahun belum kunjung terwujud.
Hampir seluruh korban pergerakan tanah di Kampung Gunung Batu.
Masih bertahan di hunian sementara di Kampung Ciboregah.
Hunian sementara yang seharusnya hanya 2 tahun.
Kini terpaksa dihuni selama 4 tahun karena tak kunjung ada kejelasan.
Mengenai hunian tetap dari pemerintah.